Aku akan ngambil kembali.
Akan kujadikan istri mudaku.
Almarhum ibumu masih banyak hutangnya padaku.
Dan kau milikku, Gayatri.
Tolong ayah lepaskan Gayatri, ayah.
Tidak, tidak mungkin.
Gadis pencuri ini memang benar-benar kelewatan.
Pertama, dia berani merayu kamu.
Dan sekarang berani mencuri perhiasan ayah.
Ayah, aku mohon, Ayah.
Tolong lepaskan Gayatri.
Kalau ayah melepaskan Gayatri.
Aku nggak akan pernah mencintai Gayatri lagi.
Dan aku gak akan pernah menikahi dia.
Ini belum seberapa, Gayatri. Aku akan membuatmu lebih menderita.
Tapi ingat, kalian harus bilang pada Gayatri kalau ini disuruh oleh Juragan Dharma, bukan saya. Paham?
Paham. Jangan khawatir. Serahin ke kita berdua. Beres.
Siapa yang nyuruh kalian?
Jangan kasih tahu, Sep.
Juragan Dharma ternyata benar-benar tidak menginginkan aku mendekati anaknya. Baik, mulai hari ini aku akan berusaha melupakan Kak Arya.
Wah, wah, wah, wah, juragan sebentar lagi.
Itu siapa itu?
Oh, itu kan Gayatri. Masa kamu lupa? Dia itu salah satu bocah kembar yang dulu pernah kamu berikan sama aku. Ingat gak?
Gayatri. Nggak sangka dia begitu tumbuh dengan cepat ya, dan menjadi wanita yang sangat cantik.
Dharma, kalau boleh, ya, aku akan ngambil kembali. Akan kujadikan istri mudaku.
Kalau boleh, kalau boleh.
Gayatri, almarhum ibumu masih banyak hutangnya padaku. Dan kau milikku, Gayatri.
Ayah, aku nggak bisa ngebiarin hal ini, Ayah. Aku nggak mau Gayatri keluar dari rumah ini.
Cukup, Arya. Ingat janjimu pada ayah.
Semua orang.
Saja merebutkan Gayatri.
Dia. Gayatri.
Kak Wulan tega banget sama Gayatri.
Emang apa salah Gayatri, Kak?
Kamu tuh banyak banget bikin kesalahan.
Kamu tuh bikin aku susah.
Besok aku akan segera bawa dia.
Dan aku akan segera menikahi Gayatri.
Lebih cepat lebih bagus.
Kasian Kak Gayatri.
Aku harus menolongnya.
Kak, Kak Gayatri.
Kita harus cepat keluar dari sini, Kak.
Tadi aku dengar juragan tua itu ingin memperistrikan kakak.
Udah, nanti aja. Nanti aku jelaskan.
Yang penting kita harus keluar dari sini, Kak.
Kak, kakak sebaiknya malam ini juga membawa lari Kak Gayatri, Kak.
Tadi saya mendengar pembicaraan ayah.
Kalau juragan Bangkotan itu besok akan menikahi Kak Gayatri.
Jadi sebenarnya ini rencana mereka.
Sebaiknya gini aja.
Kakak dan Kak Gayatri sembunyi di tempatnya Nini Hembong.
tunggu sampai keadaan aman ya kak
Mau lari ke mana kamu, Gayatri?
Selama aku masih hidup, jangan harap kamu bisa mendapatkan Arka.
Maafkan Nini, Aden.
Nini tidak bisa memenuhi permintaan Aden.
Karena dalam pernikahan itu.
Persetujuan orang tua perlu.
Itu sama aja melanggar.
Hukum adat dan ajaran agama.
Juragan, tumben malam-malam ke tempat saya.
Kamu sudah pura-pura pikun ini, Hembong.
Geledah rumah dia.
Juragan, semuanya sudah kami periksa, tapi nggak ada siapa-siapa.
Kalian semua keterlaluan.
Juragan ingat, semut pun akan menggigit bila terlalu sering diinjak.